Sorotan berikutnya, Saudara, seorang remaja putri tercatat sebagai jemaah haji termuda di Kabupaten Lumajang pada musim haji tahun ini.
Ia berangkat haji untuk menggantikan ayahnya yang meninggal dunia pada 2020 lalu.
Tahun ini ada 923 calon haji asal Kabupaten Lumajang.
Salah satunya adalah Syafira Zulfa Amanda, remaja berusia 18 tahun, menjadi jemaah haji termuda di Kabupaten Lumajang.
Menurut rencana, Syafira akan menemani ibunya menjalankan ibadah haji.
Syafira ingin mendoakan ayahnya dan akan berdoa agar cita-citanya menjadi dokter bisa terkabul.